Nedya kabangun pendhapa.
Kang ancase kanggo pengeling-eling.
Kagem srana anak putu.
Ngrembug lakon makempal.
Ajaran Mbah Samin ben tetep sempulur.
kau mencari aku pengeleng eleng
Samin Surosentiko adalah sosok orang desa yang lahir pada tahun 1859 di Blora, Jawa Tengah.
Keberaniannya melawan pemerintah kolonial pada saat itu dan ajarannya tentang nilai-nilai kejujuran, kebenaran, serta kesederhanaan.
Membuat Samin menjadi patron masyarakat petani desa yang kuat hingga saat ini.
Bahkan dalam perjalanannya terbentuklah komunitas Sukodat Samin.
Atau dikenal dengan sedulur sikep yang tersebar di Kabupaten Blora, Grobogan, Pati, Kudus, Jawa Tengah.
Ngawi, Jawa Timur.
Di tempat tinggal Mbah Samin Surosentiko dahulu di Desa Kediren, Kecamatan Randu Blatung, Blora.
Baru saja didirikan pendopo Pangayoman.
Yang berfungsi sebagai sarana berkumpulnya seluruh sikep dari berbagai daerah.
Salah satu ajaran Mbah Samin yang masih dipegang teguh hingga kini adalah
Tentang nilai kejujuran dan upaya menjadi manusia yang sederhana.
Benar, baik dalam ucapan maupun perbuatan.
Saya menyambangi sedulur Sikep yang ada di Kabupaten Blora.
Dari puluhan sedulur sikep yang ada di tempat ini, saya menemui pasangan Salim dan Suparmi.
Keluarga ini masih memegang teguh ajaran adat Samin.
Mulai dari perkawinan yang tidak dicatatkan, warga yang tidak menempuh pendidikan formal.
Hingga mata pencaharian petani tradisional.
Saya sudah sampai di Desa Sumber, Kecamatan Kratenan.
Dan saya akan menyambangi sedulur-sedulur Sikep di sini.
Dan saya akan melihat seperti apa keseharian sedulur Sikep.
Memasuki musim tanam seperti sekarang.
Sedulur Sikep di Kabupaten Blora masih memegang teguh prinsip gotong royong.
Mulai memasak di dapur yang dilakukan para ibu.
Hingga menggarap lahan pertanian.
Dan menanam padi yang dikerjakan bapak-bapak.
pada tahun dua ribu lima belas

saya bersama dengan segelurus sikep
Mereka masih kuat gotong royong seperti ini.
Memang tidak semua aktivitas dilakukan secara transaksional mempekerjakan orang.
Tetapi masih ada hal-hal yang mereka lakukan secara bersama-sama seperti ini.

Pasangan Salim dan Suparmi masih mempercayai adat Samin.
Mereka menikah tanpa tercatat oleh pemerintah.
Dan hanya dinikahkan oleh wali, yaitu orang tua mereka.
Anak-anak mereka pun tidak masuk sekolah formal.
Mereka mengajarkan nilai-nilai adat Samin dan cara bertani sejak usia dini.
Salim yang juga pendatang menceritakan bagaimana akhirnya menjadi bagian.
Dari sedulur Sikep yang masih menjalankan adat Samin.
Pakane kula jak mriki.
Jak mriki rembakan kalih mara sepuh, calon mara sepuh.
Niku nggih asal kula.
Mendhet ning tata cara kudu manut sedulur sikep.
Dari Blora, saya kemudian melanjutkan perjalanan menjumpai sedulur Sikep. Atau parkir. Ini
Di Desa Karangrowo, Kecamatan Undaan, Kudus, Jawa Tengah.
Tempat ini salah satu sesepuhnya adalah pasangan Wargono dan Siti Rahayu.
Untuk menjaga tradisi dan adat Samin.
Sedulur Sikep selalu melakukan pertemuan atau jagong seminggu sekali setiap Sabtu.
Hal ini bertujuan mengingatkan ajaran adat Samin.
Agar menjadi ucapan dan tindakan yang selaras.
Saya pun meneruskan perjalanan lagi.
Menjumpai sedulur Sikep yang ada di Desa Sukolilo, Pati, Jawa Tengah.
Saya berkumpul dengan anak-anak sedulur Sikep yang ada di Omah Kendeng.
Di tempat ini proses pendidikan anak-anak sedulur sikep tidak hanya dilakukan di rumah.
Tapi bersama-sama mulai belajar berhitung, membaca dan menulis sejak usia dini.
Saya mengajak anak-anak sedulur sikep belajar dan mereka terbuka untuk belajar banyak hal.
Bahkan sudah ada buku yang dapat dibaca anak-anak.
Kadang teng sabin sawah nggih sinau. Sinau gamelan, srawung.
Sinau niku teng pundi?
ada di rumah kendeng
Nggih, teng omah Kendeng nggih. Teng pundi-pundi niku sinau kula. Teng pundi-pundi sinau.

Pada saat tertentu mereka.
Di Omah Kendeng di Pati ini mereka belajar bersama seperti ini.
Seperti belajar menulis aksara Jawa maupun belajar membaca maupun berhitung.
Itu saja yang mereka butuhkan.
Selebihnya mereka belajar bertani bersama orang tuanya.
Kaya apa?
Wah, bagus banget.
Gunreto menegaskan, bagi sedulur Sikep, cita-cita menjadi petani dapat diraih cukup dengan belajar dengan orang tuanya.
Selebihnya mereka hanya butuh memperbaiki ucapan dan tindakan agar menjadi orang baik.
Dan itu juga bisa didapat melalui pembelajaran dari orang tua serta bertemu dengan sesama sedulur sikep.
Bagi sedulur Sikep itu kan gegayuhannya, cita-citanya itu hanya ingin menjadi.
Punya perilaku becikno laku lan benerno ucapan.
Untuk mencukupi kebutuhan hidup hanya ingin menjadi petani.
Untuk belajar menjadi petani cukup Bapak Ibu.
Untuk belajar punya perilaku dan ucapan yang baik, ya cukup sama bapak ibu.
Jadi tidak harus sekolah formal.
Berbeda di kabupaten lain, di Pati selain bertani, sedulur Sikep beternak kambing dan sapi.
Bahkan kotoran sapi di beberapa rumah sudah diolah menjadi biogas yang digunakan untuk memasak selain dengan kayu bakar.
Sehari bersama sedulur Sikep banyak sekali yang saya belajar sama sedulur-sedulur Sikep.
Ini menjadi refleksi buat kita semua bahwa belajar itu bisa di mana saja.
Robi Sofwan Amin, Imam Muhairib, Pati, Jawa Tengah.